Lalu seperti apa perkembangan terkini dari Gaza Palestina?
Kita sudah tersambung dengan Abdillah Onim, aktivis kemanusiaan asal Indonesia yang berada di Gaza.
Selamat malam Bang Onim.
Bang Onim, bagaimana perkembangan terkini di wilayah Gaza?
Seperti apa dampak dari warga Gaza yang saling serang antara militer Israel dan kelompok Hamas ini, Bang?
Ya, bismillahirrahmanirrahim, Fani dan seluruh masyarakat Indonesia.
Memang sejak kemarin hari Jumat tanggal 4 Mei tahun 2019, Israel kembali melakukan serangan besar ke wilayah Gaza. Dan informasi saya dapatkan dari Kementerian Kesehatan, Fani, sudah sampai dengan saat

18 warga Gaza meninggal dunia dan lebih dari 95 orang cedera.
Di mana satu di antaranya adalah ibu atau wanita yang hamil dan juga satu bayi balita berusia 14 bulan.
Nah, ini perlu saya sampaikan.
Bahwa sampai dengan saat ini memang dari satuan gabungan faksi di Palestina, yaitu gabungan beberapa faksi, mereka sudah mengeluarkan statement bahwa jika Israel selama sampai dengan malam
Ini tidak menghentikan serangan ke wilayah jalur Gaza, maka para pejuang Palestina yang ada di Gaza pun akan melakukan serangan yang lebih besar ke wilayah Israel.
Sampai dengan saat ini ada informasi lokal yang saya dapatkan bahwa 4 warga Israel meninggal atau tewas dan
Dari 153 warga Yahudi Israel cedera, bahkan rumah mereka pun hancur akibat gempa dari roket Israel.
Fani, sampai dengan saat ini, detik ini kita sedang live, masih terdengar suara yang sangat dahsyat di luar sana.
Di mana pihak Israel semakin melancarkan eskalasi, semakin meningkatkan eskalasi ke wilayah jalur Gaza.
Sampai dengan saat ini, kemarin memang fokus dari pihak Israel adalah menghancurkan kamp militer dari pejuang Palestina.
Tetapi sampai dengan saat ini menjelang
Maghrib, jam 7 kurang waktu jalur Gaza, pihak Israel sudah melakukan serangan acak atau random ke beberapa wilayah.
Termasuk hunian warga Gaza yang ada di kota Gaza, Fani. Ya.
Lalu Bang Onim, seperti yang kita ketahui, serangan ini bukan yang pertama kalinya terjadi.
Dan selama ini Gaza juga masih mengalami krisis di berbagai bidang.
Lalu bagaimanakah warga menghadapi konflik Israel Hamas yang saat ini semakin memanas, Bang Onim?
Ya, sampai dengan saat ini memang beberapa tetangga.
Termasuk Mesir dan juga Jordania sudah mengeluarkan statement, yaitu dari Kementerian Luar Negeri Jordan.
Sudah mengeluarkan statement dan menghimbau keras kepada otoritas Israel agar supaya malam ini juga harus menghentikan serangan brutal ke wilayah jalur Gaza.
Karena menjadi korban ternyata tidak hanya pejuang Palestina, tetapi mayoritas dari mereka adalah warga sipil Gaza.
Dan kita ketahui sendiri bahwa sampai dengan saat ini sudah lebih dari 12 tahun, Fani, wilayah jalur Gaza di bawah blokade oleh Israel.
Dilarang masuk ke wilayah jalur Gaza, ditambah lagi dengan eskalasi yang sangat kuat yang dilakukan oleh pihak Israel ke wilayah jalur Gaza.
Memang dari informasi saya dapatkan juga dari media lokal Israel bahwa lebih dari 600 rudal yang berhasil dilontarkan oleh pejuang Palestina ke wilayah Israel.
Di antaranya lolos dan 200 di antaranya berhasil dicegat oleh apa namanya Kuba atau alat apa namanya.
Alat penghalang untuk masuknya rudal ke wilayah Israel.
Tentunya sebentar lagi Fani, mungkin di Indonesia saat ini sudah persiapan sholat tarawih, akan tetapi kami di Gaza.
Walaupun sebentar lagi dalam kurang dari 30 menit akan maghrib dan dilanjutkan dengan salat tarawih, tetapi.
Tidak merasakan bagaimana semangat untuk memasuki bulan suci Ramadan.
Karena memang di luar sana tidak hanya serangan suara serangan dari.
Roket ataupun bom, akan tetapi sirine atau mobil ambulan pun mereka rutin untuk melakukan evakuasi korban ke rumah sakit yang ada di jalur Gaza, Fani. Ya.
Lalu Bang Onim tadi juga disebutkan bahwa memang saat ini masyarakat Gaza sudah bersiap-siap.
Begitu akan melaksanakan ibadah sholat tarawih, bulan Ramadan sudah tiba, umat Islam menjalankan ibadah puasa.
Lalu bagaimana nantinya ini Bang, warga Gaza menjalankan Ramadan di tengah peperangan dan juga eskalasi serangan yang tadi Bang Onim sempat sebutkan semakin meningkat begitu?
Ya, Fani, detik ini.
Terjadi dentuman lagi yang tidak jauh dari tempat kita live.
Jadi mohon dipercepat. Memang 2 hari yang lalu seluruh masjid yang ada di jalur Gaza sudah membersihkan.
Bahkan melakukan pengecatan terhadap tembok untuk persiapan menjelang bulan suci Ramadan atau juga sholat taraweh.
Tapi dengan kondisi seperti ini, tentunya kita tidak diizinkan untuk keluar atau melaksanakan sholat di masjid.
Karena bisa saja jika kita keluar maka akan dijadikan sasaran tembak oleh pesawat drone atau pesawat tanpa awak.
Yang dilakukan oleh pihak Israel.
Jadi memang saat ini mereka menghimbau kepada muslimin yang ada di Gaza tidak melakukan sholat berjamaah, sholat taraweh.
Seluruh dunia di sana mereka melakukan sholat taraweh setelah berjamaah.
Tetapi muslimin yang ada di Palestina, di jalur Gaza tidak melaksanakan sholat tarawih secara berjamaah.
Mereka dihimbau untuk sholat taraweh di rumah mereka masing-masing, Fani.
Baik, terima kasih Abdillah Onim, aktivis kemanusiaan asal Indonesia yang telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.